Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Menganjurkan warga ibu kota untuk bekerja dari rumah atau work from home.
Untuk mengantisipasi terjadinya kemacetan pada saat musim penghujan.
Hal tersebut disampaikan PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Dalam apel gabungan penanganan kemacetan lalu lintas Provinsi DKI Jakarta.
Di kawasan Silang Monas, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Heru juga meminta jajaran pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk saling berkolaborasi khususnya saat musim hujan tiba.
Tak hanya itu, Heru juga memerintahkan jajarannya berkolaborasi.
Dengan instansi terkait untuk memberikan informasi titik rawan genangan.
Serta kemacetan bagi warga ibu kota.
Saya minta kepada jajaran Dinas Perhubungan.
Jika nanti kondisi cuaca memang memburuk sesuai dengan analisa BMKG.
Maka Dirlantas bersama Dinas Perhubungan.
Bersama Kepala BPBD tentunya.
Para wali kota memberikan informasi bahwa titik-titik yang rawan kemacetan.
Diberi informasi lebih dulu sehingga masyarakat pengguna lalu lintas.
Bisa memilih, ya kan? Sekali lagi bisa memilih jalur.
Bisa memilih mungkin bisa work from home dan lain-lainnya.